Jadi gini Mbak, saya itu 6 bulan ke depan ada kebutuhan impor.
Di mana nanti pembayarannya pakai US dollar.
Saya khawatir 6 bulan ke depan kursnya bakalan naik.
Saat ini, bank kami sudah memiliki produk untuk melindungi kebutuhan valas Bapak terhadap fluktuasi nilai tukar.
Yaitu instrumen lindung nilai syariah.
Kalau boleh tahu detailnya kayak gimana ya, Mbak?
Hedging syariah atau lindung nilai syariah adalah cara atau teknik untuk mengurangi resiko yang terjadi maupun yang diperkirakan akan terjadi.
Akibat adanya pergerakan naik turunnya nilai tukar yang dilakukan berdasarkan prinsip syariah.
Nasabah-nasabah Bank Umum Syariah atau yang disingkat BUS dan Unit Usaha Syariah atau yang disingkat UUS.
Dapat melakukan transaksi lindung nilai syariah untuk memitigasi resiko nilai tukar atas kebutuhan valasnya.
Seperti misalnya, nasabah dari pelaku individu, perusahaan ekspor, perusahaan impor, perusahaan travel haji dan umroh, dan juga nasabah bank syariah lainnya.
Transaksi lindung nilai syariah juga dapat dilakukan antar bank dalam pasar valas berdasarkan prinsip syariah. BUS dan OOS dapat mengajukan transaksi lindung nilai syariah antar bank ke BUS dan OOS lainnya.